Rinduku menjadi single solo perdana Ghea yang diciptakan oleh dua personel Hi-Fi, yakni Febrian Nindyo dan juga Ezra Mandira.
Tapi Ghea juga ikut terlibat loh dalam penulisan lirik di lagu ini.
Rasa rindu pada pasangan, teman, hingga keluarga menjadi inspirasi Ghea dalam menulis lagu Rinduku.
Dan saat ini sudah ada Ghea Indrawari di studio Showbiz News.
Hai Ghea. Halo, terima kasih loh sudah main ke studio Showbiz.
Iya, thank you ya, seneng banget.
Kamu gemes sekali, aku lihat di layar kaca biasanya Ghea kan yang imut-imut gitu, ternyata aslinya lebih imut lagi, lucu banget loh. Enggak. Ghea.
Ghea cerita dong, ini kan single perdananya Ghea setelah lulus dari ajang pencarian bakat tersebut dan akhirnya Ghea menelurkan single Rinduku ini awal.
Pertama kali akhirnya bisa sama anak-anak HiVi untuk bikin bareng lagu ini, gimana sih ceritanya?
Jadi kebetulan waktu pertama kali.
Keeliminasi itu kan Ghea memang langsung pengen bikin karya gitu kan.
Ya udah keeliminasi bukan berarti berhenti dong karirnya di
Terus waktu itu emang sempat pilih-pilih gitu sama produser.
Soalnya kan gak semua produser itu musiknya cocok sama karakter vokalnya Ghea.
Nah, kebetulan Ghea tuh emang udah ngefans banget nih sama HIVI.
Terus ya udah deh kita dikenalin, habis itu ngobrol-ngobrol bareng, ternyata mereka welcome banget.
Mereka juga pas dia bilang dia tuh pengen bikin single gitu, jadi pengennya sih dibantuin sama Kak.
Ezra sama Kak Febri kalau berkenan.
Ternyata mereka, ya udah ayo kita bantu gitu, apa yang kita bisa bantu, kita bantu.
Oh, seru banget. Tapi kan Ghea juga terlibat ya dalam pembuatan liriknya.
Apa sih yang membuat lagu Rinduku ini?
Apakah Dea karena jauh dari pacar, misalnya dari orang tua?
Jadi emang ini curhatannya Ghea gitu.
Jadi pas bikin lagu ini, Kak Febri tuh cuma nyuruh, "Ghea, curhat dong," gitu.
akhirnya yaudah ghea curhatin

Banyak lagu yang kalau misalnya.
Cerita tentang rindu, tapi rindunya itu nggak ada yang kayak rindu yang gue rasain.
Apa sih yang dia rasain gimana? Biasanya rindunya itu kalau nggak yang menye sampai sedih, galau gitu.
Biasanya ini kan apa, Rindu yang langsung ya udah ajakin jalan aja agresif gitu.
Nah, sementara kalau Ghea rindu, Ghea tuh biasanya ngerasa insecure.
Jadi kayak ini Ghea kangen nih, tapi dianya kangen nggak ya?
Gitu. Mau ngajak jalan tapi malu.
Mau bilang kangen tapi gengsi.
Terus jadinya clueless harus gimana gitu.
Tapi ini berarti kisah yang benar-benar terjadi di hidupnya.
Iya. Jadi emang.

Lagu ini Ghea ceritakan rasa rindu Ghea yang sebenarnya bukan cuman spesifik.
Kayak cuman ke pacar atau gebetan tuh enggak. Jadi.
Ke orang tua, ke keluarga, ke teman tuh bisa kayak gitu.
Ghea, ini kan ini ya jebolan ajang pencarian bakat.
Kira-kira menurut Ghea sendiri tuh formula apa sih yang harus dipakai supaya karirnya
Itu awet gitu.
karena kan sekarang ghea udah gak embate lagi nih sama merk pencarian bakat nih

Yang pasti belajar terus lah.
Jangan pernah berhenti.
Terus dari setiap pengalaman yang Ghea dapat pasti Ghea evaluasi buat Ghea supaya bisa.
Terus juga ya bersyukur sih.
Bersyukur aja gitu, jangan mudah puas.
Nah, mungkin yang terakhir penasaran juga, apa sih harapan Ghea nih untuk single Rinduku?
Terus juga mungkin akan ada single kedua, kira-kira rencananya kapan?
Harapan Ghea buat single Rinduku tuh sebenarnya nggak muluk-muluk.
Yang penting bisa diterima di masyarakat Indonesia.
Terus kan emang kalau masyarakat Indonesia kan sejauh ini banyak yang mostly ya komentar-komentar.
Lagi ada apa tuh seneng tuh lagu-lagu yang mellow banget.
Tapi ya udah nih Ghea kasih satu referensi baru buat ya supaya industri musik Indonesia.
Berwarna lah gitu.
Terus juga Ghea harap lagu Rinduku ini bisa mewakili perasaan teman-teman yang emang.
Rindunya tuh kayak yang Ghea rasain gitu loh.
Terus juga syukur-syukur kalau misalnya relate, terus kayak ya aku banget ya gitu.
Lagunya bisa di-share lah sama orang-orang terkasih yang dirindukan gitu.
Oke, kalau gitu Ghea, good luck ya. Buat
Tapi boleh dong kita mau dengerin penampilannya Ghea gitu ya?
Tapi sayangnya penampilan Ghea kali ini sekaligus akan menutup Showbiz News kali ini.
Kita akan menikmati Ghea bersama-sama untuk menyanyikan lagunya dan saya Aziza Hanum pamit.